Pemain naturalisasi Sandy Walsh dan juga Jordi Amat dipastikan tidak akan bermain di laga FIFA Matchday pada tanggal 24 September mendatang karena proses naturalisasi belum rampung.
Sekjen PSSI Yunus Nusi mengaku dalam waktu 1 hingga 2 hari ini, PSSI akan berkomunikasi dengan Kemenkumham terkait pengambilan sumpah kewarganegaraan untuk Sandy Walsh dan juga Jordi Amat.
Senin malam, Sekjen PSSI Yunus Nusi menyatakan saat ini naturalisasi untuk Sandy Walsh dan Jordi Amat masih dalam proses pasca disetujui oleh DPR.
Setelah disumpah sebagai warga negara Indonesia, Sandy Walsh dan Jordi Amat juga masih akan menunggu pemindahan Federasi Sepak Bola dari negara asal menjadi PSSI.
Pemindahan federasi baru bisa dilakukan setelah terbitnya paspor Indonesia untuk kedua pemain.
PSSI berharap Piala AFF tahun ini kedua pemain naturalisasi tersebut bisa dimainkan. Mereka lagi.
pemindahan federasi baru bisa dilakukan setelah terbitnya paspor indonesia untuk kedua pemain